Menteri PUPR Basuki Hadimuljono membantah isu rumah dinas menteri di Ibu Kota Nusantara yang mewah.
Basuki menyebut lebih mewah rumah dinas menteri di kawasan Widya Chandra, Jakarta daripada di IKN.
Basuki menyebut rumah dinas menteri di IKN ukurannya bahkan lebih kecil dari rumah dinas menteri di Jakarta.
Meski tidak menyebut anggaran satu rumah dinas menteri di IKN, Basuki memastikan fasilitas rumah dinas di IKN justru biasa saja.
Tidur, dapur, ruang tamu, ruang rapat. Tapi punya Menko lebih besar ya, Pak? Saya nggak lihat ya, itu sama semua itu.